Dari tadi lu ngetawain apaan sih?
Mau bikin kesel gua aja.
Ngapain ketawain gua?
Pak Haji sama Babe meni percis ABG.
Kalau lagi makan berdua, jangan sibuk sendiri dong.
Siapa yang sibuk sendiri?
Itu kamu lagi chattingan sama siapa?
Siapa yang mau chattingan?
Bunga udah pulang.
Harusnya jam segini udah.
Mungkin ada les tambahan.
Ibu masih perlu tenaga Bunga nggak buat bantuin bikin rendang?
Bapak telepon ya.
Teleponnya nggak aktif.
Ya sudahlah, Pak.
Nanti juga dia pulang.
Lagian pesanan hari ini cuma sedikit kok.
bisa lah pak
Bisa dibantu sama Mbak Surti aja.
Eh, Im, dari kemarin lu ngajak gue.
Tapi kagak pernah ada yang benar.
Kagak bener gimana maksud lo, Rod?
Nonton sama siapa, Pak Haji?
Lu kagak perlu tahu.
Nontonnya sama Neng Ineke.
Sama Neng Citra.
Pakai rahasia-rahasiaan segala.
Mak kagak bawa oleh-oleh banyak.
Tapi cukup dah.
Bakal dibagi-bagi, ya.
Yang ini buat Neng Iyo.
Bakpia asli dari Jogja.
Buat saya.
Makasih pisan ya, Mak.
Buat Tati mana, Mak?
Buat lo.
Ya udah, Mak, kalau gitu saya pamit pulang dulu.
Udah sore takut Kang Tisna nyariin.
Woi, dari mana lo?
Beli ini, Jak.
Ih, enak aja.
Ini kan buat istri saya.
Mas selama di Jogja ngapain aja?
Jalan-jalan apa makan-makan, Mak?
Ntar aja ceritanya ya.
Nih, mendingan pijitin mak dulu.
Nonton kagak jadi.
Terus cara apa lagi yang mesti kita lakuin buat ngedeketin Citra sama Ineke?
Mana gua tahu.
Coba lu pikirin yang lain.
Lah, masa gua mulu yang mikirin?
Ji, mau saya bantu mikir.
Bibi baru mau pulang?
Mimi juga baru mau pulang.
Dari rumah emak.
Emang emak udah pulang?
Oh yaudah tuh, ayo kita pulang bareng.
Mimin dikasih oleh-oleh.
Iya, dari emak.
Bapia aneka rasa.
Pipih juga punya oleh-oleh buat Mimi.
Oleh-oleh apa itu?
Emang Pipih teh dari mana?
Nanti aja Pipi kasih taunya di rumah.
Pijitan lu kagak ada rasanya.
Tadi katanya pijitan Tati gak ada rasanya.
Mak bilang kagak ada rasanya.
Mak kagak suruh lo mijit kayak orang marah-marah.
Mau ke mana kan belum kelar.
Udah gak usah.
Mak mendingan tiduran aja.
Mau udah pulang? Kapan? Oh, bawa apa?
Bakpia asli Jogja banyak.
Ada isi keju, coklat, kacang hijau. Abang pasti doyan. Ya udah, abang cepet pulang ya. Iya. Iya.
Mau udah pulang. Ke rumah? Ya masa ke pom bensin, ya ke rumah lah. Dari Jogja? Iya. Bawa oleh-oleh nggak?
Bawa, katanya bakpia patok. Enak tuh, Jak. Lalu orang dibawain oleh-oleh malah cemberut. Dasar.
Menantu nggak tahu diuntung. Baru gue lagi senang-senang sebentar kagak ada mertua.
Banget pulangnya. Bakalan kena sindir-sindir lagi gua, mau diomelin. Jak, terima nasib aja lu.
Dari tadi lu ngetawain apaan sih? Oh, bikin kesel gua aja.
Saya mau ngetawain Babe sama Pak Haji.
Ngapain ketawain gua? Pak Haji sama Babe meni percis ABG.
Apaan? Anak baru gede.
Gimana caranya ngedeketin Neng Ineke sama Neng Citra.
Ngomongin gini teh atuh seumuran Chef Bobby, bukan Babeh sama Haji Murod.
Dengerin lo ngomong, bikin gua jengkel. Udah, gua pulang.
Ah, mending gue tidur, bikin badan gue pegel. Lu mau ke mana, Ji? Tidur.
Enak aja lumayan. Itu emak beli udah yang mahalan.
Kalau kagak enak kagak usah dimakan. Lagian mak beli oleh-oleh buat Tati.
Ini, Pi, bapia patok dikasih emak. Itu teh apa, Pi? Ih, ini buat Mimi. Ini kerak telur yang
Mimi pengen. Oh, kerak telur lagi. Lagi? Iya, tadi sebelum jemput emak di Gambir, Mimi sama Potati.
Mampir dulu ke Kota Tua. Beli kerak telur makan di sana.